Satu persatu fakta terus dikumpulkan dan dikembangkan polisi dalam kasus pembunuhan berantai Wowon CS.
Jumat siang polisi kembali melakukan olah tempat kejadian perkara, yakni di rumah tersangka Wowon dan Duloh di Desa Babakan Mande, Gunung Sari, Cianjur, Jawa Barat.
Dalam olah TKP ini, polisi menemukan lubang di dalam kamar tidur dengan diameter 70 cm dan kedalaman 2 meter yang diduga bakal menjadi tempat pembuangan korban berikutnya.
Direktur Reskrimum Polda Metro Jaya Kombes Hengki Haryadi yang memimpin olah TKP mengungkapkan ada pusaran uang dalam kasus ini.
Kombes Hengki menambahkan, dua korban Wowon CS yang bekerja sebagai TKW yakni Siti dan Farida menyetorkan sejumlah uang kepada para tersangka karena tergiur dengan iming-iming bisa melipat gandakan uang.
Sebanyak 1 miliar rupiah yang berhasil dikumpulkan Wowon CS dari para korbannya.
Seolah-olah bisa mungkin menitipkan dananya, kemudian dengan janji-janji tertentu bisa bertambah dananya, bisa menjadi rumah yang besar, dan lain sebagainya.
Ternyata bukan hanya harta yang hilang, tetapi bahkan nyawa.
Sementara itu, 4 jenazah korban pembunuhan berantai yang ditemukan di Cianjur.
Dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta Timur, Jumat malam.
Kepala Instalasi Kedokteran Forensik Arief Wahyono mengungkapkan.
Keempat jenazah adalah 3 orang dewasa dan 1 anak-anak dan sudah menjadi kerangka.
Selanjutnya tim forensik akan melakukan pemeriksaan untuk memastikan penyebab kematian keempat korban.
Kemudian ada dugaan keracunan, kita juga akan periksa.
Untuk memastikan dugaan keracunan itu seperti apa? Kan udah kerangka nih Pak.
Nanti ada.
Teman-teman dari Labfor bagian toksikologi akan datang ke sini untuk melakukan pemeriksaan.
Sejauh ini dari hasil penyelidikan polisi, total korban pembunuhan berantai Wowon CS sebanyak 9 orang.
Di antaranya korban pembunuhan adalah dua TKW yang menyetorkan uang, tiga istri Wowon.
Anak Wowon yang dua di antaranya anak tiri dan mantan mertua Wowon.
Tim Liputan CNN Indonesia.